Ya, ini pastinya akan ditunggu-tunggu nih seperti apa gaun yang akan dikenakan Meghan.
Nah, ini jelang pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Ternyata Museum Patung Lilin Madame Tussauds di London telah membuat patung lilin keluarga kerajaan Inggris.
Patung-patung lilin keluarga kerajaan itu dibuat lengkap dengan setting balkon istana.
Yang selama ini dikenal sebagai The Royal Balcony.
Patung-patung lilin keluarga kerajaan ini terdiri dari patung lilin Ratu Elizabeth,
Pangeran Philip, Pangeran Charles dan istrinya Camilla Parker Bowles.
Serta Pangeran Williams dengan istrinya Kate Middleton.
Patung keluarga kerajaan itu ditempatkan dalam sebuah replika balkon istana.
Atau yang selama ini dikenal sebagai balkon keluarga kerajaan, The Royal Balcony.
Patung lilin The Royal Balcony sebenarnya sudah dipamerkan di Museum Madame Tussauds London.
Sejak 26 Maret lalu.
Pihak museum menyatakan patung lilin Pangeran Harry dan calon istrinya Meghan Markle.
Baru akan dipamerkan.
Setelah mereka resmi menikah pada 19 Mei mendatang. So we just announced last week that we will be creating a figure of Meghan Markle. It will probably come as no surprise to anyone that as soon as the news broke of the engagement, we started secretly.
Working away on our figure, and she'll be here in time for the wedding. He has. So we've scripted back a bit, but with figures, sometimes it's a little bit difficult to update them. So we're watching and waiting to see, is he going to keep his current hairstyle or could his
Hair grow back at the sides. We'll see what happens. Selama ini keluarga kerajaan memang terkenal dengan masalah kebotakan.
Dimulai dari Pangeran Charles yang kemudian menurun pada kedua anaknya.
Pangeran William dan Pangeran Harry.
Berbeda dengan Pangeran William yang berambut pirang dan lurus,
Pangeran Harry mempunyai tekstur rambut yang lebih bergelombang.
Sedikit lebih tebal dan berwarna kemerahan atau dikenal dengan ginger hair.
Meski demikian, seperti apa pun rambut sang pangeran,
Tidak menyurutkan minat.
Para pengunjung Museum Madame Tussauds untuk berfoto bersama keluarga kerajaan Inggris itu.